Kota Bogor, Jawa Barat kembali memberlakukan pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap.
Langkah ini merupakan upaya untuk menekan mobilitas masyarakat serta menghindari penyebaran COVID-19.
Perketatan mobilitas kembali diberlakukan seiring dengan meningkatnya kasus penambahan harian COVID-19 di Kota Bogor.
Uji coba kebijakan ganjil genap kendaraan bermotor pribadi Kota Bogor diterapkan pada akhir pekan ini.
Pada Sabtu 19 Juni hingga Minggu 20 Juni 2021, mulai pukul 10 pagi hingga 4 sore waktu Indonesia Barat.
Kendaraan yang diizinkan melintas adalah kendaraan dengan plat nomor sesuai dengan tanggal pada kalender.
Kepolisian Resor Kota Bogor mendirikan 5 posko penyekatan untuk memonitor lalu lintas kendaraan sepanjang hari.
Pemerintah Bogor menerapkan aturan.
Ganjil genap untuk membatasi mobilitas warga.
Langsung saja untuk mengetahui informasi selengkapnya, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Selamat siang, Karmel.
Seperti apa pelaksanaan sistem ganjil genap di Kota Bogor hari ini?
Selamat siang, Reza.
Benar sekali, Kota Bogor kembali menerapkan pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap di 5 wilayah.
Saat ini saya sedang berada di simpang depan Terminal Baranang Siang.
Dan selain dari titik di mana saya berada, ada 4 titik lainnya di mana sistem ganjil genap diterapkan.
Yakni Jalan Raya Pajajaran, area sekitar Bundaran Air Mancur, Jalan Empang, dan Jembatan Merah.
Nah Reza, titik di mana saya berada yakni di simpang depan Terminal Baranangsiang merupakan titik pertama yang dilintasi mobil ketika mereka masuk ke kota Bogor.
Jadi di sini sudah ada pos penyekatan yang ditugaskan untuk memantau dan mencegat kendaraan.
Saat mereka pertama masuk ke Kota Bogor dari arah Jakarta keluar dari tol Jagorawi.
Nah, hari ini tanggal 19 sehingga hanya mobil dengan plat nomor ganjil yang diperbolehkan untuk melintas.
Selain dari itu, Reza, sesuai pantauan tim di lapangan sejak pagi hari ini, kami memang melihat suasana lalu lintas di depan Terminal Baranangsiang cukup ramai.
Kami melihat sudah ada beberapa kendaraan yang diminta untuk putar balik.
Namun suasana kondusif, tidak ada.
Penumpang yang marah-marah, tidak ada yang komplain seperti itu, Reza.
Mereka mengerti bahwa hari ini ada uji coba penerapan ganjil genap.
Bahkan tadi saya melihat ada pengemudi yang membawa kendaraan dengan plat nomor tidak sesuai.
Namun ia menunjukkan surat izin tugas sehingga diperbolehkan untuk melintas.
Jadi jika seperti yang Anda bisa lihat, jika ada mobil yang plat nomornya tidak sesuai maka akan diminta untuk putar balik.
Nah, sistem ganjil genap kali ini masih dalam tahap uji coba.
Sehingga tidak ada sanksi, namun pengemudi hanya diminta untuk putar balik.
Ganjil genap tahap uji coba saat ini hanya berlaku di akhir pekan tanggal 19-20 Juni mulai dari pukul 10 hingga 4 sore waktu Indonesia Barat.
Dan masing-masing lokasi pemberlakuan sistem ganjil genap dijaga oleh 30 personel gabungan yang terdiri dari Polresta, Kodim 0606, dan pemerintah Kota Bogor.
Dan selain dari itu mobil genap hari ini memang tidak diperbolehkan untuk melintas.
Namun petugas akan memberi kompensasi bagi beberapa kasus seperti contoh pengemudi yang memiliki keperluan darurat.
Seperti urusan rumah sakit atau urusan kerja darurat.
Selain dari itu, pengecualian dari sistem ganjil genap ini berlaku bagi mobil ambulans, mobil pemadam kebakaran, mobil dinas, dan angkutan umum daring.
Nah, keempat mobil tersebut.
Diperbolehkan untuk melintas meski plat nomornya tidak sesuai.
Dan kembali diterapkannya sistem ganjil genap kali ini, Reza, merupakan upaya pemerintah Kota Bogor untuk meredam kasus peningkatan COVID-19.
Karena memang menurut Wali Kota Bogor Bima Arya, konektivitas Kota Bogor dengan wilayah sekitarnya seperti DKI Jakarta sangat erat.
Dan mobilitas yang tinggi berbanding lurus dengan lonjakan kasus positif di Kota Bogor.
Sehingga memang penerapan sistem ganjil genap kali ini merupakan upaya untuk meredam mobilitas warga.
Selain dari itu, untuk memperkuat sistem ganjil genap, petugas di tempat juga ada kemungkinan akan menutup akses tol ke Kota Bogor sepanjang hari ini.
Jadi seperti yang diketahui memang di akhir pekan banyak sekali kendaraan yang masuk ke Kota Bogor.
Petugas akan memantau volume lalu lintas sepanjang hari ini.
Dan jika mereka melihat ada kepadatan yang berlebihan, maka petugas ada kemungkinan akan menutup.
Akses tol ke Kota Bogor secara situasional.
Jadi seperti itu Reza, hari ini ada penerapan ganjil genap dalam tahap uji coba.
Dan jika ada kepadatan berlebihan, maka akses tol ke arah Kota Bogor akan ditutup.
Karmel, selain sistem ganjil genap, apa ada upaya pengetatan lainnya yang dilakukan di Kota Bogor?
Ya Reza, seperti yang diketahui Kota Bogor kembali berada di zona merah.
Akibat lonjakan kasus positif beberapa hari ini.
Jadi pada hari Kamis tanggal 17 Juni, Dinas Kesehatan Kota Bogor mencatat ada sebanyak 204 warga yang positif.
Dan angka tersebut merupakan yang tertinggi sejak Maret tahun lalu.
Sehingga sebagai upaya untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Pemerintah Kota Bogor juga menerapkan.
pengetatan dalam skala makro lainnya.
Sebagai contoh, ada penutupan jalur pedestrian di Kebun Raya Bogor.
Jadi jalur pedestrian di Kebun Raya Bogor biasa dimanfaatkan oleh warga untuk berolahraga.
Namun sementara ini ditutup untuk menghindari adanya kerumunan.
Selain dari itu, tempat-tempat wisata di Kota Bogor juga mewajibkan pengunjung untuk membawa surat hasil tes negatif antigen COVID.
sembilan belas. Dan.
Selain dari itu, sektor usaha seperti toko, restoran, dan kafe juga diminta untuk menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Dan jam operasionalnya paling malam hanya diperbolehkan buka hingga 9 malam waktu Indonesia Barat.
Baik, terima kasih, Karmel.
Mursalim melaporkan dari Bogor, Jawa Barat.
Selalu berhati-hati dan selamat bertugas kembali.